Tersangka kasus dugaan jual beli jabatan di Kementerian Agama.
Romahur Muzi menyebut nama Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa.
Sebagai pihak yang turut merekomendasikan Haris Hasanuddin.
Sebagai Kepala Kantor Wilayah Kementerian Agama Jawa Timur.
Romi mengatakan memberikan rekomendasi bagi seseorang merupakan hal yang wajar.
Yang tidak perlu dipermasalahkan.
Hal ini disampaikan Romahur Muzi saat menjalani pemeriksaan perdananya.
Sebagai tersangka kasus dugaan suap jual beli jabatan di Kementerian Agama.
Romi yang menjalani pemeriksaan sejak pukul 10 pagi tersebut.
Mengaku sangat keberatan dengan anggapan dirinya melakukan jual beli jabatan.
Mantan Ketua Umum Partai Persatuan Pembangunan atau P3 ini.
Juga kembali menyebut penangkapannya sebagai jebakan pihak tertentu.
Khofifah Indar Parawansa misalnya. Beliau gubernur terpilih yang jelas-jelas mengatakan, Mas Romi percayalah dengan Haris karena Haris ini orang yang kerjanya bagus. Sebagai gubernur terpilih pada waktu itu.
Kalau Mas Haris saya.
Sudah kenal kinerjanya.
Sehingga ke depan sinergi dengan Pemprov itu akan lebih baik.
Nah, misalnya meneruskan aspirasi itu dosa.
Terus kita ini mengetahui kondisi seseorang dari siapa?